Bagaimanapun, Papa juga kenal sama mereka. Dan Rizky teman kuliah Zahira, Pa. Apalagi Rizky cowok yang Zahira suka. Izinkan Zahira pergi ya, Pa. Zahira khawatir sama keadaan Rizky, Pa.
Sudahlah, kalau kamu maunya begitu. Tapi, Arman, kamu jaga dan awasi Zahira, ya. Jaga dia hati-hati, jangan sampai. Saya itu saja. Kalau saya mau, kamu bisa kembali lagi ke penjara. Karena kamu
sampai jumpa di video selanjutnya
Kamu dapat itu dari jalan setan. Kamu harus dihukum. Kamu harus dihukum. Dan tapi bukan hukuman penjara. Aku akan bikin kamu jauh lebih menderita. Kamu tunggu, tunggu saja. Kamu tidak akan pernah menyangka.
Apa yang aku lakukan untuk membalas semua perbuatan kamu. Oh ya, jadi orang jangan banyak bicara. Cukup buktikan saja. Saya
Sudah tidak sabar untuk Mau bukti? Mau bukti sekarang? Sepertinya penantian saya untuk bisa kamu membalas saya akan terasa sangat lama. Kamu mau
Rusakin mobil saya saja nggak mampu. Apalagi menyentuh saya. Setan kamu, Prabu. Setan. Tapi kita lihat.

Rizky kebakaran, Man. Ada apa? Rumah Rizky kebakaran, mah. Mama tahu dari mana? Kamu tahu Ella kan, Man? Yang satu jurusan sama aku. Nah, dia itu rumahnya deketan sama rumahnya Rizky. Dan kata dia rumahnya
Rizky kebakaran, Man. Aku khawatir banget, Man. Gimana kalau Rizky terjebak di dalam, Man? Itu kejadiannya kapan, Non? Tadi aku baru ketemu Rizky loh. Belum lama, Man. Ya mungkin aja.
Pas kamu ketemu sama dia, dia masih perjalanan pulang. Dan waktu dia nyampe rumahnya, baru aja kebakaran. Man, aku khawatir banget, Man. Aku takut kalau keadaannya kenapa-napa, Man. Mendingan
Sekarang kita ke rumahnya ya, yuk. Kenapa diem aja? Ikut sana. Ngapain, Ma? Mesya, kamu ini bagaimana sih? Si Zahira sekarang itu lagi di atas.
Angin. Dia tuh seneng karena ternyata dia terbukti jadi anaknya papa. Masa sekarang kamu membiarkan Zahira senang lagi karena dia
Bisa deket dengan Rizky? Enggak dong. Paling tidak kamu tuh harus maju, jangan sampai kalah.
sampai jumpa di video selanjutnya
Bersama si pincang brengsek itu. Zaira, hati-hati ya. Kamu juga, Arman. Kamu harus saya tegur. Mobil saya tadi kehabisan bensin, kamu tidak perhatikan. Tadi saya mogok di jalan, tahu kamu? Maaf, Tuan, tadi... Pa, negur Arman nanti aja dong, Pa. Zaira sama Arman lagi buru-buru, Pa. Memangnya mau ke mana kalian? Kita mau ke rumahnya.
Rizky, Pak. Kata temannya Zahira, rumahnya Rizky kebakaran, Pak. Sudahlah, kalian berdua tidak usah ke sana. Buat apa sih? Tapi Zahira khawatir, Pak, sama Rizky.
Buat apa kamu mikirin mereka? Kamu ingatkan apa yang Bu Leni lakukan terhadap Papa waktu

Terhadap Papa itu udah kelewatan. Tapi sekarang kondisinya beda, Pak. Mereka berada dalam kesulitan, Pak. Bagaimana?
Bagaimanapun Papa juga kenal sama mereka. Dan Rizky teman kuliah Zahira, Pa. Apalagi Rizky cowok yang Zahira suka. Izinkan Zahira pergi ya, Pa. Zahira khawatir sama keadaan Rizky, Pa. Ya sudahlah.
amira ini kita salah jalan ya
Tidak akan melepaskan tangan saya dari Pak Prabu, walaupun itu harus merendahkan harga diri saya. Saya bilang lepaskan. Mungkin gak sengaja ketarik Bu Leni juga tadi. Sudah.
Biarkan saja ini, cuma jepit dasi. Kalian hati-hati ya. Iya, Pak. Kita pergi dulu ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, Man. Hati-hati. Zahira. Mesya, kamu mau apa lagi? Aku mau ikut sama Zahira ya, Pak. Iya, Pak. Mama yang suruh.
Aisyah ikut. Udah sana pergi, Gi. Aku pergi dulu ya, Pak. Ma. Kalian semua hati-hati ya. Iya, Pak. Ayo dong Amira, cepet dong. Iya, Gi. Amira, ini kita salah jalan ya? Ini kok nggak ada sih? Apa harus sebelah kiri ya? Yaudah kalau nggak aku muter aja nih sekarang.
Ya udah cepet yuk.
Ini kok nggak ada juga sih?
Ke mana sih mobilnya?
Ini buntu, Ki.
Mama kamu mana mungkin masuk ke sini.
Mendingan sekarang kita balik aja dulu ke rumah ya.
Siapa tahu orang yang bawa mama kamu itu udah bawa mama kamu ke rumah sakit.
Terus orang rumah sakit kan bisa aja nelfon rumah.
Lagian kan rumahnya kan kebakaran.
Jadi harus banyak yang diberesin kan?
Semoga sampai rumah udah kabar tentang mama.
Rumahnya Rizky hancur banget, Man.
Wah, parah juga ya api di sini.
Kira-kira ada yang selamat nggak?
Tadi ada yang jebak di sini.
Cuma pada saat keluar, panas sekali.
Sampai-sampai badannya gosong.
Waduh, nggak tahu deh dia selamat apa enggak.
Tapi untungnya dia dibawa lari ke rumah sakit.
Kalau tiba-tiba yang terjebak di dalam itu Rizky atau mamanya gimana, Man?
Kita harus masuk, Man.
Kita harus bantuin mereka, Man.
Aduh, udah deh.
Gak usah sok perhatian kayak gitu.
Lagian juga siapa pun yang kejebak di kebakaran itu.
Pasti nggak akan selamat.
Kecil banget kemungkinannya untuk selamat.
Bisa aja kan yang terjebak itu Rizky atau mamahnya.
Kita harus bantuin mereka, Kak.
Non, jangan, jangan.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
sampai jumpa lagi man
Sampai jumpa.